Cepat Seli, ntar keburu mati anak kambing itu.
Kena juga lu, kena.
Gadis kecil bodoh.
Kejebak juga lu.
Tapi kelinci ke mana ya?
Kelinci, kelinci kamu di mana?
Saya sudah di sini. Tepuk tangan untuk pesulap kita, Sally.
Rupanya kamu di sini toh.
Sally, kalau dengan tudung merah ajaibmu, semua pesulap di negeri ini pasti kalah sama kamu.
Iya dong, karena hanya kerudung merah itu yang bakalan nemenin aku.
Di kontes sulap di sekolahku.
Sepertinya sebuah surat, Sally. Coba kamu lihat.
Yes, surat dari Nenek Tika.
Peri biru, tolong.
Antarkan saya jamur kebajikan secepatnya. Penting, Ratu Peri Nenek Tika.
Penting, kata nenek. Berarti nenek dalam bahaya. Kamu harus cepat pergi, Sali.
Tapi Bunda kan lagi pergi. Aku juga kan nggak tahu di mana Bunda menyimpan jamur kebajikan itu.
Kalau begitu, kita coba cari saja, Sally.
Jangan-jangan ada di lemari bahan-bahan ajaibnya Bunda. Yuk kita cari.
Mana?
Ya, ini dia jamur kebajikan.
Iya, aku yakin. Soalnya Bunda pernah cerita kalau jamur kebajikan itu bentuknya kayak begini.
Iya, benar. Ini yang dibutuhin nenek.
Hati-hati, Sally. Jamur ajaib Bunda itu kan cuma satu. Kalau hilang, kasihan nenek. Sepertinya nenek butuh sekali.
Iya, begitu aku akan simpan jamur ini baik-baik sampai ke rumah nenek.
Kelinci, Bunda pulangnya sore. Bagaimana ini kelinci?

Kali langsung ke rumah nenek aja.
Sebaiknya Sally berangkat ke rumah nenek saja. Nanti biar saya pamitin ke Bunda. Kamu mau nenek Tika dalam bahaya?
Ya sudah, Sally berangkat dulu ya. Bilang sama Bunda kalau Sally itu ke rumah nenek. Dan salam buat Bunda ya.
Surat dari Ratu Peri.
Ini pasti ada yang gak beres.
Bunda Sally, tadi Sally berangkat ke rumah nenek. Katanya Sally takut kalau terjadi apa-apa sama Nenek Tika.
Sally pergi ke rumah Nenek Tika.
Hai kaca ajaib, sebentar lagi akan datang penguasa dunia baru.
Siapa lagi kalau bukan Peri Lala.
Ini berkat anak-anak ibu.
Aku akan terlihat lebih cantik dan lebih seksi.
Maaf Tuanku Peri, ada satu anak gadis yang kecil bakalan datang ke kampung ini.
Dia akan mengancam keselamatan Tuan Peri.
Kurang ajar. Siapa anak itu?
Dia bernama Sally, tuanku. Gadis cilik yang selalu menggunakan tudung merah.
Gadis tudung merah. Sepertinya saya kenal nama itu.
Coba berikan gambarnya pada saya.
Dia putri dari Pri Biru, Tuanku Pri.
Gadis cilik itu akan mengancam dan menghancurkan kita semua yang sudah Tuanku Peri rencanakan.
Oh, berani benar dia melawan saya.
Punya kekuatan apa dia?
Bukan kekuatan Tuanku Peri, tapi gadis kecil ini akan mengantarkan jamu ajaib.
Yaitu jamur kebajikan ke rumah neneknya si Ratu Peri.
Apa? Jamur kebajikan?
Jamur kebajikan bisa menetralisir semua kejahatan-kejahatan di dunia ini.
Apalagi kalau jamur itu sudah sampai ke Ratu Peri.
Tak akan kubiarkan ini semua.
Tenang, tenang Tuanku Peri, tenang.
Sebaiknya Tuanku Peri memikirkan bagaimana caranya menghadang perjalanan gadis cilik itu.
Dan rebut jamur ajaib itu kalau perlu.
Atau kalau perlu apa?
Lenyapkan gadis cilik itu agar tidak menjadi musuh bagi Tuan Putri.
Hah, ya, aku setuju.
Saya punya tugas untuk kalian.
Menghadang si Tudung Merah.
Dan merebut jamur kebajikan itu dan diberikan ke saya.
Dan kalian ingat, saya telah memberikan ilmu kepada kalian untuk mengubah diri kalian.
Ingat, Tuan Putri.
Saya nggak mau tahu caranya bagaimana. Kalian harus memberikan jamur itu pada saya.
Terus caranya bagaimana, Tuan?
Iya, iya, caranya.
Mana?
Sekarang kalian nunduk.
Kalian mau saya rubah jadi kodok?
Iya, tapi jangan kenceng-kenceng ya.
Semoga kalian berhasil, pembantu-pembantuku.
Aduh.
Aduh, aduh. Aduh.
Iya.
Kalah.
Aduh, aduh.
Mentang-mentang jadi ratu peri nendang seenak.
Aduh, pantatku sakit.
Udah sepatunya bau, nendangnya sakit.
Pakai mendarat nggak mulus lagi.
Aduh, badanku juga sakit.
Emangnya pesawat mendarat mulus.
Terus kira-kira ada di mana gadis kecil itu ya?
Coba kamu lihat di udara.
Terus caranya bagaimana?
Udah bego, yang berkelas dong. Pakai otak.
Ingat nggak pesannya Pri?
Wah, pinter juga lu.
Aku pengen jadi gagak.
Kalau saya jadi raksasa.
Enggak pantes. Masa aku praktisi.
Ya udah, ayo berubah.

Nah, tempat kamu di sini.
Burung, tempat kamu di situ.
Kan di bawah.
Terima kasih, gadis kecil.
Kamu baik sekali.
Saya ibu kurcaci yang kamu tolong.
Sama-sama Ibu Kurcaci.
Sally senang kok membantu kurcaci itu.
Karena kebaikan hatimu dan sebagai rasa terima kasih.
Saya ingin memberi kamu sesuatu yang nantinya pasti akan berguna.
Sekarang, tunjukkan telapak tanganmu.
Makasih.
Kurcaci.
Dan ingat, gadis kecil.
Jika nanti kamu dalam bahaya,
Lemparkan mutiara itu ke tanah.
Maka akan terjadi keajaiban.

Oh, ini.
Rupanya gadis kecil itu.
Bertudung merah dan membawa keranjang.
Ae gadis tudung merah.
Kenapa berteriak-teriak begitu?
Gadis tudung merah.
Kamu harus ikut denganku.
Sally harus mengantarkan jamur ini ke rumah nenek secepatnya.
Ini penting sekali.
Kalau kita tidak ke sana.
Sama saja kita sudah membunuh anak kambing itu.
Ada apa dengan anak kambing itu?
Yang rubuh di dalam hutan.
Kita harus buru-buru sebelum darahnya habis.
Tapi bagaimana dengan nasib jamur ini?
Apa kamu tega?
Saya yakin kok kalau nenek kamu pasti akan memaafkan.
Sekaligus bangga karena cucunya sudah berbuat kebaikan.
Yaitu menolong anak.

Yaudah deh.
Kita berangkat sekarang.
Itu baru namanya anak yang baik.
Ntar keburu mati anak kambing itu.
Gak lu kena. Tolong, tolong.
Ternyata kamu kejebak juga. Tidak ada anak kamu.
Kamu membutuhkan pertolonganku toh? Gagak, tolongin aku.
jangan bawangin aku